Kecewa sih, soalnya tuan rumahnya ada di Bali juga. Persiapan sebenarnya udah panjang gitu, tiba-tiba dibatalkan kan kecewa.
Kecewa sih karena Bali udah prepare dari jangka waktu lama.
Kecewa. Perasaan yang kini membuat benak pecinta sepak bola tanah air terasa sesak setelah Indonesia batal menjadi tuan rumah Piala Dunia U20 2023, terlebih bagi para punggawa Garuda Muda.
Muhammad Ferarri, kapten Timnas U20, menceritakan kembali kekecewaan rekannya dalam unggahan di media sosial.
Bintang muda timnas Marselino Ferdinan juga mengaku kehilangan mimpi besar teman-temannya.
Hokky Caraka bahkan menyindir pihak yang meremehkan keikutsertaan Indonesia di Piala Dunia hasil jalur tuan rumah.
Apa pun sebutannya, menurutnya skuad Garuda Muda sudah berlatih keras.
Walaupun kita dapatnya karena tuan rumah, tapi kan kita emang berusaha semaksimal mungkin, latihan sehari 3 kali.
Itu kalian kan ngerasain kita gimana kerja kerasnya kan.
Jadi tolonglah kita para pemain.
Jadi omong kalau mau omong, mau berpendapat jangan seenaknya sendiri.
Bukan hanya kerugian moral, secara materi, Indonesia setidaknya sudah menyiapkan anggaran hingga 1,4 triliun rupiah.
Untuk perhelatan sepak bola level junior antar negara sedunia ini.
Dikutip dari cnbcindonesia.com pada 2020 lalu,
Exo PSSI menyebut.
Anggaran acara dan persiapan timnas untuk Piala Dunia U20 mencapai 400 miliar rupiah.
Kemudian pada Juni 2022, Zainuddin Amali yang saat itu menjabat sebagai Menpora
Mengajukan tambahan dana pengembangan olahraga sebesar 3 triliun rupiah.
Dengan porsi 500 miliar rupiah untuk persiapan Piala Dunia U20.
Untuk merenovasi stadion, Kementerian PUPR juga telah menyuntikkan dana 489 miliar rupiah.
Jika seluruh anggaran ini sudah digelontorkan,
Maka negara sudah keluar modal 1,4 triliun rupiah untuk Piala Dunia U20.
Yang ternyata batal digelar di Indonesia.
Potensi kerugian batalnya Indonesia sebagai tuan rumah Piala Dunia U20.
Juga berdampak dari sektor lain seperti pariwisata, penginapan, TV penyelenggara,
Sarana transportasi, hingga UMKM.
Belum lagi ancaman sanksi dari FIFA, mulai dari denda hingga kehilangan kesempatan.
Menjadi tuan rumah Piala Dunia.
Di masa mendatang.
Diketahui, FIFA membatalkan Indonesia sebagai tuan rumah Piala Dunia U20.
Pada Rabu 29 Maret 2023 malam.
Salah satu alasan FIFA adalah Indonesia menolak kehadiran tim nasional Israel.
Erick mengatakan keputusan FIFA tidak dapat ditolak lagi.
FIFA menilai situasi saat ini yang terjadi di Indonesia.
Membuat penyelenggaraan Piala Dunia di Indonesia tidak dapat dilanjutkan.